Tangan kamu kenapa?
Tangan kamu kok luka-luka begitu?
Ayo, saya antar kamu ke dokter sekarang.
Luka yang seperti itu tidak bisa dibiarkan.
Gak bagus tahu.
Nggak usah, Pak.
Ini cuma luka bakar biasa kok.
Ya, kemarin malam ibu saya bakar-bakarin barang ayah saya.
Terus saya pengen ambil semua barang-barang itu.
Terus tangan saya malah kebakaran.
Tapi udah nggak apa-apa, Pak.
Mungkin ibunya melakukan itu karena ingin melupakan Ihsan.
Ada apa sih ribut-ribut?
Kenapa sih marahin Amira lagi?
Memangnya dia salah apa?
Semua yang ada di diri Amira itu salah.
Dasar anak penjahat.
Memang gue udah keturunan.
Mas Wisnu bilang Amira ini anak penjahat.
Dia itu anak sahabat kamu.
Tega-teganya sih Mas bilang kalau Amira ini anak penjahat.
Sebenarnya apa sih yang disembunyikan dari aku?
Sebenarnya ada apa sih?
Apa yang Mas Wisnu sembunyikan?
Kalau dia anak penjahat.
Dia anak jahat.
Itu.
dia anak jahat
Kalau saya perhatiin,
Sikapnya Mas sama Amira itu selalu kasar.
Kalau aku kasar sama Amira.
Karena aku ingin mendidik dia.
Dia itu sudah tidak punya ayah.
Dan aku sebagai sahabat ayahnya.
Menggantikan Iksan untuk mendidik anak.
Kita ini orang susah.
Kita harus belajar kuat.
Tidak wajar. Mas Wisnu seakan-akan benci sekali pada
Dan bukan sekali ini saja dia salah.
Bicara. Sebenarnya, apa ya yang membuat Mas
Sudah terjalin pengertian.
Tapi saya benar-benar kecewa sekali dengan kejadian kemarin.
Bu Leni sudah tidak bisa.
Menjaga kepercayaan dari saya.
Mantan suami Ibu Leni itu.
Hampir saja mengganggu keluarga.
Saya benar-benar minta maaf.
Atas kejadian kemarin, Pak Prabu.
Kejadian itu betul-betul.
Tidak disengaja bagaimana?
Jelas-jelas Bu Leni tahu.
Kalau saya dan keluarga.
Berkunjung ke rumah Bu Leni.
Tapi mantan suami Bu Leni itu.
Malah seenaknya berkeliaran di rumah.
Saya tidak suka dengan kejadian ini.
Kalau saya tidak suka.
Bu Leni tidak bisa.
Memegang kepercayaan saya.
Urusan kerjaan kita bisa berlanjut.
Jangan campur adukan antara.
Urusan kemarin dengan urusan bisnis kita.
Saya betul-betul minta maaf.
Dan kejadian yang kemarin itu, Pak Prabu.
Mantan suami ibu sudah.
Mengancam diri saya dan keluarga.
Saya akan memberi Bu Leni kesempatan.
Kalau Bu Leni mengecewakan saya.
Saya tidak segan-segan.
Untuk memutuskan semua kontrak kita.
Itu saja yang perlu saya ingatkan.
Terima kasih atas waktunya. Saya permisi.
Pak Prabu marah sekali.
Dengan kejadian kemarin.
Ternyata sebegitu mengancamnya.
Kehadiran Iksan itu bagi Pak Prabu dan keluarganya.
Aku harus lebih hati-hati.
Dari dulu saya memang tidak terlalu percaya.
Kalau orang itu adalah mantan suaminya Bu Leni.
Apalagi setelah melihat dia kelihatannya mengenal.
Aini.
tidak ada yang bisa mengaku
tidak ada yang bisa mengaku

tidak ada yang bisa mengaku
tidak ada yang bisa mengaku
Apa ini berarti?
Orang itu betul-betul Ihsan.
Kalau ternyata orang yang dibilang mantan suaminya itu betul.
kemarin waktu itu
Inilah orang pertama.
jadi mana mungkin
Dia.
jadi masyarakat ini
Berhenti, jangan lama-lama kayak gitu.
Ini bagaimana sih?
Ya ampun, maaf ya Pak.
Tadi angkotnya lama karena ngasih kembalian ke saya.
Harusnya saya ngasih uang pas tadi.
Bapak lagi ada masalah ya?
Mukanya tegang banget.
Setiap ketemu sama saya pasti Bapak lagi ada masalah.
Amira, anaknya Ihsan.
Orang yang selalu mengganggu ketentraman hatiku.
Orang yang telah mengalahkan saya dalam merebut hati Aini.
Pak Prabu.
Kok mukanya tambah serem sih, Pak?
Jangan gitu dong, Pak.
Bapak tuh harus senyum.
Kata orang, kalau ada masalah seberat apa pun,
Tapi kalau kita senyum, itu masalahnya akan berkurang loh, Pak.
Jadi Bapak lebih baik kayak gini.
Yap, kayak gitu, Pak.
Ya udah nggak terlalu kesel kan, Pak?
Betul aja dia bilang.
Kekesalan saya seperti menghilang setengahnya.
Ini berkat ajakan dia untuk tersenyum atau justru melihat senyumnya dia.
Padahal yang sewajarnya adalah harusnya sekarang saya bencinya bukan main sama dia.
Memang kalau boleh saya tahu, Bapak ada masalah apa sih?
Bukan masalah penting.
bukan masalah peninggalan
Cuma keluarga saya sedang dapat sedikit gangguan itu saja.
Tangan kamu kenapa?
Tangan kamu kok luka-luka begitu?
Ayo, saya antar kamu ke dokter sekarang.
Luka yang seperti itu tidak bisa dibiarkan.
Gak bagus tahu.
Nggak usah, Pak.
Ini cuma luka bakar biasa kok.
Ya, kemarin malam ibu saya bakar-bakarin barang ayah saya.
Terus saya pengen ambil semua barang-barang itu, terus tangan saya malah kebakaran.
Tapi udah nggak apa-apa, Pak.
Mungkin ibunya melakukan itu karena ingin melupakan Ihsan.
Mungkin sampai sekarang mereka masih belum bisa merelakan kepergian Ihsan.
Bagaimana ya kalau mereka tahu ada orang yang mirip sekali dengan Ihsan?
Apa mereka nggak pernah ketemu sama orang itu?
Kenapa ayah saya, Pak?